Bagi Sekjen Prawiro Indonesia Garuda Merah Putih, Anton Charliyan, siapa pun calon wakil presiden dari Prabowo akan didukung oleh organ relawannya.
Ia membenarkan nama-nama seperti Erick Thohir, Khofifah Indar Parawansa, Gibran Rakabuming, bahkan Ganjar Pranowo cukup populer di kalangan relawan.
Tak jauh berbeda, Ketua Umum Gugus Tugas Indonesia Raya atau GETAR, Jimmy Roltorar, menilai pengalaman Prabowo ikut dua pilpres sebelumnya.
Mampu membuat Prabowo dan Gerindra paling tahu faktor penentu kemenangan di Pilpres, termasuk sosok cawapres yang tepat.
Ya kalau kita siapa pun juga akan kita dukung gitu. Tapi kalau dengan Pak Ganjar itu sepertinya ya mungkin kansnya.
Bisa lebih besar dan bisa lebih mudah gitu untuk, ya nggak juga sih kalau merembrah, tetap harus berusaha keras.
Intinya, Pak Prabowo itu adalah calon presiden Republik Indonesia, tidak ada tawar-menawar.
Tidak ada wakil presiden, kami hanya tahu calon presiden Republik Indonesia.
Indonesia Political Review Ujang Komarudin melihat pemilihan cawapres Prabowo harus paket komplit.
Terutama punya efek getar kepada baca pres lain, mulai dari segi elektoral hingga finansial.
Kan tokoh yang memiliki elektoral kuat, didukung oleh basis kalangan NU yang besar, juga memiliki kekuatan finansial yang banyak.
Itu yang harus dicari oleh Pak Prabowo. Apakah ada atau tidak? Saya meyakini ada begitu. Tinggal nanti dicari.
Sosok yang seperti itu tentu tadi ya untuk bisa menambah kekurangan-kekurangan dari Pak Prabowo.
Tentu juga untuk apa? Untuk bisa memberikan efek getar bagi lawan politik yang lain.
Soal nama Gibran jadi wakil Presiden Prabowo, Ujang menduga situasi saat ini masih wait and see, khususnya PDI Perjuangan dan Partai Gerindra.
Kedua pihak ini masih menanti hasil putusan MK soal batas bawah usia capres-cawapres.
Setelah putusan keluar, Ujang menilai geliat dua parpol soal bacawa pres akan semakin terlihat.